Ratusan rumah di 3 RW Kelurahan Cibubur, Jakarta Timur.
Terendam banjir pada Senin dini hari.
Banjir kali ini disebabkan sebuah pondasi turap.
Pembatas aliran Kali Cipinang di Jalan Lembah Pasir. Subsidi dasar.
Jebol akibat tidak bisa menahan tingginya debit air.
Petugas dari sumber daya air Kelurahan Cibubur.
Langsung melakukan perbaikan dengan menutup turap yang jebol.
Menggunakan karung pasir.
Dan itu bukan tanggul, tapi pondasi daripada turap.
Yang terdorong air dari bawah.
Sehingga mengakibatkan air deras masuk ke pemukiman.
Banjir dengan ketinggian hingga 100 cm.
Kembali merendam ratusan rumah warga.
Yang berada di kawasan Cipinang Melayu, Makassar, Jakarta Timur.
Pada Senin dini hari.
Menurut salah seorang warga,
Banjir terjadi akibat meluapnya aliran Kali Sunter.
yang berada persis di belakang permukiman rumah warga.
Belum adanya perbaikan turap yang dilakukan Pemprov DKI Jakarta.
Membuat banjir kerap melanda permukiman warga.
Jika aliran Kali Sunter meluap.
Ini resapan airnya nggak ada, turapnya nggak dilanjutin.
Pokoknya banyak kendalanya nih.
Semenjak ada pekerjaan Wika nih, pekerjaan proyek ini nih.
Jadi resapan airnya juga kurang.
Terus kalinya nggak digali sama traktor.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG memprediksi.
Peningkatan potensi curah hujan akan terjadi hampir merata.
Di seluruh wilayah Indonesia pada periode 1 hingga 7 Maret mendatang.
Untuk potensi wilayah berdampak banjir itu.
Ada di Sumatera Selatan, kemudian Bengkulu.
Dan sedikit wilayah Lampung, Banten, DKI Jakarta.
Jawa Barat, Jawa Tengah, kemudian Nusa Tenggara Barat.
Setelah itu dan Kalimantan Timur.
Ada juga daerah yang perlu diwaspadai.
Yaitu Sumatera Barat, Jambi, DKI Yogyakarta, Jawa Timur, Bali.
Kalimantan Barat dan Tengah.
Kemudian ada beberapa di wilayah Indonesia bagian timur.
Masyarakat maupun pemerintah daerah diimbau agar selalu mengupdate informasi.
Cuaca yang disediakan oleh Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Tim Liputan CNN Indonesia.